Sepertinya memang kamu ingin ngajak berkelahi.
Kan kita teh punya ilmu ngeceling atuh.
Kenapa nggak mempergunakan ilmu ngecilingnya aja?
Kenapa kamu teh tidak ikut atuh?
Kayaknya mantranya kurang begitu khusyuk.
Harus gimana tuh?
Cobain dua kali gerak.
Harus dua kali.
Yang dua kali.
Di karung teh atuh.
Akhirnya sampai juga Ki Aman.
Kamu teh kenapa telanjang?
Sama kamu juga nggak pakai baju.
Pantesan dingin atuh tadi di atas.
Dasar karung nyusahin atuh.
Gimana tuh ini teh?
Ya nggak tahu saya juga tuh Ki Aman.
Mau minta tolong, Ibu.
Barangkali ibu punya sarung.
Baju saya ketinggalan di sana tuh.
Di situ, Ibu.
Jadi saya teh begini.
Kalau sarung mah nggak ada.
Alah, Amin make nu kitu.
Alah, Amin make nu kitu.
Ya, Ibu atuh.
Terima kasih, hatur nuhun pisan.
Ibu dipinjam dulu ya.
Sahna jadi kieu.
oleh itu harusnya aman
Biar nggak kelihatan.
Ah, kamu mah ada-ada aja.
Oh. Nah, ini. Hayu. Hayu eh. Aduh. Hayu atuh. Hayu atuh Ocin. Ke mana ini teh Ocin? Cepet Ira. Ya. Paman, sesungguhnya.
Mencuri itu adalah perbuatan dosa besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat.
Al-Baqarah ayat 188 yang artinya, janganlah sebagian kamu memakan harta dan sebagian.
Yang lain di antara kamu dengan jalan yang batil. Tapi Raden, walaupun kami rampok, kami
Tetap melaksanakan sholat. Paman, kita sholat untuk menghindari perbuatan keji dan juga.
Kemungkaran. Untuk apa kita sholat sedangkan diri kita sendiri belum betul?
Paman, janganlah menyerah dan berputus asa. Yang harus diubah dari paman adalah perilaku.
Paman yang buruk. Raden, lalu bagaimana, Raden? Apakah mereka kita hukum saja, Raden? Karena mereka
Telah mengambil harta warga kita, Raden. Paman, paman semua. Maafkanlah paman-paman ini.
Kasihanilah paman ini. Walaupun mereka desa di sini juga.
Mereka itu mencuri karena kelaparan. Kasihanilah mereka. Ampunilah mereka, Paman. Dan bukankah
Bertetangga. Kalau ada tetangga yang membiarkan tetangganya kelaparan, maka mereka adalah orang-orang.
Yang zolim, Paman. Ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, barang siapa orang yang
Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga hari akhir, maka janganlah menyakiti tetangganya.
Maaf Raden, karena kami telah mempercayai Raden, kami minta tolong Raden.
Berikanlah kami pemimpin yang baru, pemimpin yang adil.
Paman, saya menunjuk paman sebagai orang yang melakukan pembagian beras. Bagaimana, Paman? Ada yang keberatan?
Nyi Aman sama Nyi Amin telat. Nyi Aman, Ki Aman. Iya, maksudnya teh. Paman, carilah baju paman. Baru kita.
Melanjutkan perjalanan kita lagi, Paman. Baik, Raden. Paman. Ya, Raden. Astagfirullahaladzim. Beraninya kau memukulku.
Tidak sengaja. Sepertinya memang kamu ingin ajak berkelahi.
Kenapa kalian bertengkar?
Tidak sepantasnya kalian melakukan ini.
Masih banyak musuh di luar sana.
Yang harus kalian hadapi.
Kalian adalah pilar Pajajaran.
Ada satu hal yang harus kalian paham dari seorang prajurit.
Adalah kalian harus bisa menahan diri.
Agar kalian kelak.
Bisa membela kebenaran.
Latihan telah selesai.
Silahkan kalian beristirahat.
Dan saling memaafkan.
Kembalilah kalian ke barak kalian masing-masing.
Baik, Gusti Prabu.
Aku ingin bertemu dengan kalian.
Aku tunggu kalian di balai.
Bocah ini tidak boleh mati.
Aku harus menyelamatkannya.
Agar aku mengetahui siapa pencuri kitab itu.
Mempelajari jurus Brajamusti tanpa bimbingan yang tepat.
Kanuragan Mahesa cukup tinggi.
Aku